Lagi. Kok semennya jumlahnya dikit banget? Kan area
Renovasi itu luas banget, Bos. Maaf nih, takutnya kalau semennya sedikit, tembok bisa rubuh, Bos.
Illallah. La ilaha. Tok, tok, tok, tok.
Ini kalau nggak salah.
Yang jadi mandornya bos kita.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Ini belum rapi ya?
Masih berantakan kayak gini.
Masih kurang semen ini.
Sama kayak bendungan.
Proyek yang bobol kemarin.
Kita letakkan saja di depan.
Sih, Mas? Berhenti penyesalan ketika.
Semua waktu yang diberikan Tuhan.
Kau sia-siakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hanya membawa amal kelak di hadapan.
Jenazah sudah kita sholatkan.
Marilah kita saksikan bahwa.
Bukan, Pak Ustadz.
Gaji saya aja belum dibayar satu bulan, Pak Ustadz.
Saya juga, Pak Ustadz.
Baiklah, kalau memang masih ada yang bersangkutan utang piutang,
Bisa nanti kita bicarakan kepada pihak dari keluarga beliau.
Saya yang akan membayar semua hutang-hutang suami saya.
Baiklah, mari kita langsung saja.
Makamkan jenazah ini.
Iya, Pak Ustadz.
Allah berat banget, Pak Ustadz. Astagfirullahaladzim.
Pak Ustadz, berat banget Pak Ustadz.
Astagfirullahaladzim, kenapa lagi, Mas?
Ustadz, ini berat banget, Ustadz.
Kayak di semen.
Mudah-mudahan Allah mudahkan.
Allah gampangkan untuk almarhum ini.
Mudah-mudahan Allah ampunkan semua dosanya.
Coba diangkat sekali lagi.
Bismillah, bismillah.
berat sekali nih
nih lihat tuh
Iya, ada apa?
Makam untuk Pak Agus belum bisa digali, Pak Ustadz.
Soalnya semennya keluar semua, Pak Ustadz.
Terus ini gimana, Pak Ustadz?
Terus gali saja semaksimal mungkin.
Karena hari semakin malam, insya Allah dimudahkan oleh Allah.
Saya nggak tahu harus berbuat apa buat suami saya.
Mungkin ini balasan buat suami saya semasa hidupnya, Pak Ustadz.
Karena suami saya itu orangnya keras, pelit, serakah.
Saya merasa gagal, Pak Ustadz, sebagai istri.
Gagal menyadarkan suami saya, Pak Ustadz.
Mas.

tak ada untuk nanyain nomor militernya

kamu itu udah pengen suka tanya lifty apa ya
nanti saya akan murahid
Bisa menentukan proyek itu lanjut apa enggak.
Mas tahu, Mas, kalau nyogok itu dosa.
Ah, berisik lu.
Ya Allah, astagfirullahaladzim.
Pak Aris.
Kabar saya sih gimana Pak Aris saja.
Jadi gimana nih, Pak, proyek perumahan kita selanjutnya?
Jelas nggak? Ntar kalau saya udah kasih.
Nggak jelas lagi.
Di bandar dong.
Masalah itu percayakan sama saya, Pak.
Salaman dulu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi.
Masuk rumah kok nggak pakai salam sih?
Laki pulang malah diceramahin.
Aku minta duit.
Aku mau beli bahan material lagi.
Udah nggak ada uang, Mas.
Uang kan semua di kamu.
Sini, aku perlu banget.
Kan udah Mas ambil semua kan?
Perhiasan yang di kamar kamu itu.
Aku nggak mau jual, Mas.
Sini.
Mana? Sini. Jangan, Mas. Mas, jangan, Mas. Ngapain sih, Mas?
Jual perhiasan itu buat apa, Mas?
Ah, udah diam.
Ya Allah, Mas.
Astagfirullahaladzim. Mas.
Aku boleh nggak ketemu sama istri kamu?
Ketemu istri aku.
Ya, jangan dong sayang.
Kamu gimana sih?
Gini-gini kan aku perempuan baik-baik, Beb.
Aku juga pengen dianggap sebagai istri kamu yang sah.
Sayang, denger ya.
Semua kebutuhan kamu aku cukupin.
Tapi asal jangan satu itu.
Jangan pernah mau ketemu istri aku, ya.
Ya aku nggak takut, cuman.
Cuman waktunya belum pas aja.
Ya udah, kalau gitu hari ini aku minta duit 10 juta.
Aku mau belanja.
Jadi ini kontraknya, Pak Gus.
Sekarang Pak Agus berhak untuk proyek renovasi rumah.
Terima kasih, Pak Haris.
Saya akan mengerjakan proyek ini dengan sebaik-baiknya.
Saya harap Pak Agus bisa mengerjakannya dengan tepat waktu.
Ah, tenang aja Pak Aris, saya janji.
Pokoknya saya akan menyelesaikan proyek itu dengan tepat waktu.
Mantap, Pak Agus.
Selamat, Pak Agus.
Nih, lo beli semua material yang udah gue tulis tuh, ya.
Kok semennya jumlahnya dikit banget?
Kan area yang mau kita renovasi itu luas banget, Bos.
Kalau semennya sedikit, tembok bisa rubuh.
Lu gak usah ngatur-ngatur gue.
Lu beli aja apa yang gue suruh.
Nanti bayarannya biar gue yang bayar.
Saya ke material dulu, Bos.
Apek lo banyak di mari.
Gak bisa diajak sama tuh anak.
Kalau bangunan semennya kurang bisa ambruk.
mas tah atau bro
Kalau bangunan semennya kurang bisa ambruk.

ah udah deh
istandalanya nol cepetan deh

bener pas tuh kak

buat gw kemana